Dan berikut adalah pernyataan dari Ketua Komisi Hukum KPK Setiadi setelah pembacaan putusan sidang pra-peradilan Setya Novanto.
Bahwa untuk berikutnya kami akan mempelajari, ya, meneliti kembali isi dari putusan hakim tunggal tersebut.
Kemudian kami lakukan evaluasi dan konsolidasi bersama dengan tim penyidik dan JPU.
Serta yang ada di kantor KPK dan tentunya kepada pimpinan untuk langkah-langkah berikutnya.
Kemudian yang ketiga, tentunya kami hanya mengacu kepada isi ataupun ketentuan yang berada dalam normatif, ya, normatif peraturan Mahkamah Agung.
Nomor 4 tahun 2016, yang mana di dalam aturan Mahkamah Agung itu.
Peraturan Mahkamah Agung itu menyebutkan normatifnya ya.
Dalam penetapan tersangka itu dibatalkan.
Dibenarkan untuk mengeluarkan surat perintah baru.
Namun ini bukan berarti sikap dari kami ya.
Karena kan kami akan melakukan konsolidasi dan evaluasi.